Ya benar dong. Benar. Ya.
Benar.

Boleh ada toxic people gitu. Ada banyak.
Masukan dari Bapak, Pak. Masukan dari Bapak apakah memang diperlukan dan apakah yang sekarang memang kurang gitu, Pak? Oh, enggak. Terima kasih, Pak.
Nggak tanya ke saya kok. Enggak bertanya. Tidak boleh ada orang toksik di pemerintahan. Kalau ada usulan tidak boleh ada orang-orang toksik begitu di pemerintahan. Ya benar dong. Jadi sebenarnya arahnya ke mana? Benar ya. Benar.
Ya ditanyakan kepada yang menyampaikan, tanyakan ke Pak Luhut.
Seperti apa melihat Indonesia yang sekarang? Terima kasih, Pak. Pertumbuhan ekonomi yang juga bagus. Saya Niluh Puspa. Saksikan program